Meski dilahirkan dan besar di kota Jepara,
Raden Ajeng Kartini ternyata lebih banyak berkiprah di kota Rembang.
Keberadaan Kartini yang menyandang status istri Bupati Rembang.
Tidak menyurutkan semangat untuk terus berjuang.
Demi kesetaraan kaum wanita.
Berada di Jalan Gatot Subroto,
Tak jauh dari kawasan alun-alun Kota Rembang.
Rumah yang sekarang menjadi Museum Kartini ini.
Dulunya adalah kediaman Bupati Rembang bersama Raden Ajeng Kartini.
Kartini adalah putri kelima Bupati Jepara Raden Mas Adipati Aryo Sosroningrat.
Kartini lahir pada 21 April 1900.
Menginjak usia 12 tahun, Kartini dipingit.
Ia hanya boleh berada di dalam rumah.
Sehingga pendidikan di sekolah Belanda pun terpaksa ditinggalkan.
Meski tak boleh keluar rumah,
Kartini tak berhenti mengembangkan kegemarannya menulis dan membaca.
Ia pun berkenalan dan berkorespondensi.
Dengan warga Belanda bernama J.H. Abendanon.
Serta sang istri Rosita Manuela.
Di usia 24 tahun, Kartini dipersunting Bupati Rembang.
Pada tahun 1903, ia pun pindah ke Rembang.
Menjadi istri Bupati Rembang.
Membuat Kartini semakin bersemangat menggelorakan peran wanita.
Agar tak kalah dengan kaum pria.
Lewat surat-surat yang ia tulis,
Bila kaum wanita harus setara dengan kaum pria.
Dalam hal politik, sosial, dan ekonomi.
Tanpa mengenyampingkan peran sebagai istri dan ibu dari anak-anak.
Saya juga sangat ngefans sama beliau.
Karena perjuangan beliau memperjuangkan hak-hak para wanita.
Yang dulu zaman prasejarah itu.
Seperti kita tidak boleh bekerja untuk wanita.
Dan beliau memperjuangkan seperti itu.
Tak sampai 2 tahun berstatus istri Bupati Rembang.
Kartini wafat 4 hari setelah melahirkan putranya.
Kartini dimakamkan di Desa Bulu, Kecamatan Mantingan, Rembang.
Semangat Kartini dalam Habis Gelap Terbitlah Terang.
Sampai kini tersimpan utuh di Museum Kartini.
Dan bisa kita lihat setiap saat.